Sudah sekian lama, Ken, kita berpisah.
Dan selama itu juga saya ngerasa hampa, Kat.
Saya bukan orang yang bisa merangkai kata manis.
Tapi saya juga bukan orang.
Permainan yang tidak kunjung usai.
Pasti ada sesuatu hal yang penting yang ingin mereka bicarakan.
Ini pasti ada sangkut pautnya dengan masalah ini.
Gak mungkin lah kalau saya masuk.
Mereka pasti akan tahu.
Baik, Pak, silahkan tunggu ya.
Makasih, Mbak.
Kalau lo masih nggak percaya.
Bukti yang menyatakan kalau gue ayah kandung dari Keisha.
Gue gak mungkin bohong, Din. Apalagi soal anak sendiri.
Dia bilang kasus kecelakaan kemarin itu, remblong itu.
Karena sabotase dari orang.
Ini lah Andin.
Kenapa gue sangat ingin untuk menyelidiki kasus kecelakaan itu.
Apalagi ditambah dengan dugaan baru.
Kalau ada orang yang dengan sengaja ingin mencelakain Keisha.
Apa yang ada di benak orang itu.
Terlebih ada anak kecil di dalam mobil.
Yang masih polos dan gak berdosa, Andin.
Kenapa dengan tega dia melakukan itu?
Jadi kamu punya bukti apa untuk meyakinkan saya?
Kalau kamu memang ayah kandungnya Keisha.
Lo bisa lihat sendiri hasil tes DNA ini.
Hasil tes DNA itu menyatakan kalau gue ayah kandung Keisha. Dan gue melakukan tes ini ketika gue menculik Keisha.
Ini asli atau dibuat-buat?
Jadi kamu benar ayah kandungnya Keisha?
Makanya kenapa gue ingin ikut menyelidikin kasus kecelakaan itu.
Gue cuma ingin menunjukkan ke Keisha kalau gue ayah yang hebat buat dia.
Tapi setelah itu apa?
Kalau Keisha udah nggak ada.
Jadi ini mungkin cara terakhir gue menunjukin sama Keisha.
Kalau gue ayah yang baik buat dia.
Jadi gue mohon sama lo, Andin.
Apakah Ibu Andin akan menerima Ricky?
Untuk membantunya menyelidiki soal semua ini.
Maaf ya kalau saya sempat ragu.
Sampai sekarang pun saya ketika mengetahui ini saya juga shock.
Di luar sana juga masih banyak orang yang gak percaya kalau gue ayah kandung Keisha.
Sekali lagi gue minta sama lo.
Izinkan gue untuk menyelidiki.
Kamu kenapa diem aja sih?
Aku tahu kamu marah sama sikap aku beberapa hari ini.
Tapi jangan diem kayak gini dong.
Aku gak suka silent treatment.
Kalau kamu udah tahu, ngapain tanya?
Wajar dong kalau aku marah.
Ya marahnya jangan diemin aku kayak gini.
Kamu sadar gak sih?
Polisi juga udah jelasin semuanya.
Kalau yang nyetir saat itu bukanlah Andin.
Dan itu ada sabotase.
Terus untuk apa kamu terus-terusan nyalahin Andin?
Sesuatu yang absurd, kamu tahu?
Udah dong, No.
Kamu kenapa sih selalu mojokin aku soal ini?
Aku kan kayak begini karena kehilangan Keisha.
Kamu paham gak sih?
Udah berhenti di sini.
Aku mau turun.
Seharusnya kamu tidak menggunakan Keisha sebagai alasan untuk alasan apa pun.
Kalau seandainya kecelakaan itu terjadi dan Andin tidak ada di situ.
Pertanyaan aku cuma satu.
Siapa yang mau kamu salahkan?
Atau mungkin papa?
Itu karena ada Andin di situ.
Udah deh, gak usah bohong.
Aku seperti ini murni karena kehilangan Keisha, No.
Bukan karena Mbak Andin. Kamu mikir dong, No. Oke, cukup. Kalau kita
Untuk ngikutin kasus penyelidikan ini ya. Terima kasih, Nin. Terima kasih banyak.
Gue akan benar-benar memanfaatkan.
Dan buat lo juga.
Supaya terlepas dari tuduhan Elsa.
Andin percaya sama gue.
Gue bakal bisa tahu.
Besok saya rencananya mau kantor Nino.
Ngecek CCTV di kantor Nino.
Kan di sana mula awal kejadian ini semua terjadi.
Saya juga gak mau ikut campur tentang masalah kamu sama Nino soalnya.
Ya udah kalau gitu saya permisi.
Kali ini gue yang menang, Sa.
Gue gak akan kalah.
Kenapa Ibu Andin semudah itu percaya sama dia?
apa yang membuat ibu andin terlalu cinta sama dia
Maaf Pak, Bu Andin sudah pulang.
Terima kasih ya, Pak.
Ya. Baik, Pak.
Semenjak kamu gak ada.
Mama seperti kehilangan arah, Nak.
Hidup mama hancur.
Seperti nggak ada tujuan.
Mama juga sekarang lagi sedih.
Gak.
Ada yang dukung mama.
Bahkan papa kamu sendiri.
Mama gak tahu harus melakukan apa lagi.
Untuk menuntut keadilan yang harusnya kamu dapetin.
Gak ada yang dukung mama.
Selalu aja kamu seperti ini.
Selalu menjadikan Keisha sebagai alasan kamu dan sengaja bikin aku untuk ngerasa bersalah.
Kamu masih ngerasa kehilangan.
Aku pun sama.
Tapi nggak gini caranya.
Memarahin aku lagi.
Aku mau jemput kamu.
Gak seharusnya kamu turun dari mobil kayak tadi.
Aku mau di sini aja.
Aku ngerasa lebih tenang di sini.
Daripada di rumah ketemu kamu.
Sampai kapan di sini terus?
Ini udah mau sore.
Sampai hati aku lebih tenang.
sampai jumpa senang
Melakukan penyelidikan soal.
Siapa yang mensabotase ram mobil aku. Sembari.
Butuh waktu. Ada baiknya kita.

tota yang es
Nuduh aku lagi.
jangan nuduh nuduh aku lagi
oke syah pak
Jadi Naila itu adalah.
Anak dari korban kecelakaan yang.
Yang melibatkan kamu.
Kecelakaan itu selain.
Merenggut Pak Chandra dan Keisha.
Ternyata juga merenggut.
Kedua orang tua kandung Naila.
Harusnya aku lebih bisa bersyukur.
Karena masih bisa selamat.
Hei, udah kamu gak usah sedih.
Keadaan Naila sekarang udah membaik kok.
Maka dari itu aku sama Angga.
Berniat untuk mengadopsi Naila.
Aku ikut senang mendengarnya, Kak.
Kalian berdua memang benar-benar.
Pasangan yang baik.
Semoga kebaikan kalian.
Dibalas oleh Allah ya, Kak.
Ya awalnya aku emang ragu sih.
Untuk mengadopsi Naila.
Ketika ada pasangan suami istri.
Yang mau mengadopsi Naila.
Pada saat itu.
Aku kok kayak dibuat yakin gitu.
Supaya aku tuh ngadopsi Naila.
Dan ternyata aku nggak bisa.
Saya baru sempat jenguk Catherine sekarang.
Bola-bola untuk Catherine.
Biar dia bisa melatih sensor motoriknya.
Ya, saya kira Catherine juga pasti.
Ucapin makasih juga buat kamu.
Sama-sama, Pak Randy.
Ini tante pamit duluan ya.
Ya udah kalau gitu sekalian aja tante bareng keluarnya.
Oh yaudah kalau begitu sekalian aja.
Soalnya kan mau periksa kandungan kamu kan.
Kita antar sekalian ke depan ya.
Saya juga mau antar mama dulu pulang.
Baru setelah itu saya balik lagi ke sini ya.
Titip adik saya ya.
Saya pulang dulu ya.
Udah, kakak pamit ya.
Tante pulang dulu yo, sehat-sehat.
Terlalu formal ya, seperti biasanya.
Ini aku buka dulu.
Aku lebih enak loh badannya sekarang. Apalagi dipijitin.
Iya, baru aku mau ngomong. Oh, iya. Tiap hari ya. Terus kalau udah enakan gimana? Alhamdulillah ya. Iya dong, alhamdulillah. Mau makan apa? Aku bikinin deh kalau gitu. Atau mau aku pesenin?
Aku ada ide lain sih, gimana kalau kita makan sama-sama seluruh keluarga?
Udah lama kan kita nggak ngumpul bareng.
Aduh, Papa kan gak tahu kalau Andin sama Elsa sekarang ini lagi berantem.
Ma, kok diem aja ditanyain?
Kalau gitu aku coba kabarin Elsa sama Andin dulu ya, mereka bisa atau enggak.
Ya, habis itu pijit lagi ya.
No, hari ini mama, papa mau ajak kamu makan malam sama Elsa dan juga Andin.
Ajak mama kamu juga ya. Bisa kan?
Kalau papa mama undang Andin, mudah-mudahan Andin ngajak Rena.
Jadi aku bisa ketemu dengan Rena.
Apa? Mama kamu ngajak makan malam.
Karena kita kan habis ini nggak ada planning apa apa.
Jadi aku bilangnya iya. Gak apa-apa kan?
Pasti mama gak cuma ajak makan malam aja.
Apa jangan-jangan mama mau nanya-nanya soal perkembangan kasus tuntutan gue ke Mbak Andin ya?
Iya, kamu siap siap ya.
Ya Allah, sampai lupa mah.
Ah, gimana no hasil interogasinya?
Mama tuh deg-degan dari tadi nunggu hasilnya. Gimana?
Ya sebenarnya tadi sama aja sih, Ma.
Polisi cuman lebih apa ya?
Lebih mengkonfirmasi lagi kalau kecelakaan yang terjadi itu memang murni ada sabotase.
Jadi ada orang luar yang kayaknya menyambut.
Rem mobil sampai blong gitu.
Jadi artinya kesalahan bukan pada pengemudi, bukan papa.
Syukurlah Mama benar-benar lega sekarang, udah plong rasanya.
Soalnya selama ini kan mama ada rasa bersalah kalau sampai papa yang bikin kecelakaan itu.
Tapi sekarang hari ini perasaan itu udah gak ada, mama udah tenang, udah gak kepikiran lagi.
Syukur deh, No, syukur.
Aku juga gak ngerti pikirannya kayak apa ya.
Dia masih bersikukuh tentang.
Tuntutan dia ke Andin, Ma.
Laporan itu masih ada di pihak kepolisian.
Dan dia masih tetap berpikir kalau.
Keisha meninggal karena.
Nggak dijaga dengan baik oleh Andin.
Ya ampun, Noh.
Kok sekarang mama jadi sedih lagi, jadi.
Jadi kepikiran lagi masalah ini.
Ya, itu artinya kan Elsa nuduh kalau papa tuh bersalah kan?
Ya kan polisi udah jelasin kalau ini sabotase.
Paling tidak ya.
Papa, Catherine, Andin, bahkan Keisha, mereka semua adalah korban.
Jadi udah, kita nggak usah mikirin dulu, kita tunggu aja nanti hasilnya seperti.
Baru aja dipikirin tadi.
Udah nelfon aja sekarang.
Soal kelanjutan tuntutan gue ke Mbak Andin.
Nino udah cerita sama kamu belum?
Soal papa yang ada rencana mau mengajak kamu sama Nino makan malam.
Barengan sama Andin juga.
Iya, aku udah tahu.
Mama cuma mau pesan sama kamu.
Ingat ya, papa itu.
Papa belum tahu.
Soal tuntutan kamu ke Andin itu udah kamu laporkan ke polisi?
Ya mama juga bantu bilang dong ke Mbak Andin.
Jangan macem-macem juga sama aku.
Biasanya yang macem-macem itu kan kamu.
Kalau Andin sih mama rasa dia nggak akan aneh-aneh.
Karena dia udah tahu apa yang mesti dia lakukan.
Terus aja mah belain Mbak Andin.
Mama gak mau bahas ini panjang lebar sama kamu.
Pokoknya pesan mama itu aja ya.
Kamu harus jaga sikap nanti di depan papa.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama papa soalnya.
Mama kok gitu sih, Ma?
Baru mama mau telepon kamu.
Gimana tadi hasil interogasi?
Andin, hari ini Mama, Papa mau ajak kamu, Nino, dan Elsa makan malam.
Ajak semuanya juga ya.
Papa kangen sekali sama cucu cucunya.
Oh, Bu Sarah, kenapa?
Kita semua sekeluarga untuk makan malam.
Terus kamu agak khawatir ya, Rena ketemu Nino?
Aku gak mau Nino sering-sering ketemu sama Rena.
Mama paham sih, mama paham situasinya.
Gak apa-apa, Rena dibawa aja, tapi kita tetap jagain Rena. Kita tetap waspada.
Dan mama yakin Nino nggak akan berani macem-macem karena kan ada mama papa kamu juga di sana.
Udah, gak usah terlalu pikirin.
Ya, Pak.
Makasih buat undangannya, Mas.
eh duduk dulu
Udah lama gak ketemu.
Biar dekat sini. Mau di.
Tadi macet nggak ke sini?
Makanya kita takut kalau datangnya telat.
Jangan.
Udah nunggu lama ya?
mas surya sehat
bu rosa alhamdulillah sehat
silahkan duduk bu
No.
selamat datang mama
Wabarakatuh.
Oma, aku udah masuk SD.
Keren banget.
Banget.
Kapan ke sekolah aku?
Kemarin opa udah ke sekolah aku.
Oh iya, Opa waktu itu cerita.
Iya.
Gak usah mau.
mau sama omah
mau sama omah
mau sama omah
Ayo, ayo, ayo. Yuk duduk yuk.
Anak SD sekarang.
Gimana ya caranya menjauhkan Rena dari Nino?
Sayang, duduk di sini yuk.
Aku mau sama Om Baik aja di pangku.
Sayang, duduk di sini ya.
Kasian loh, kamu tuh udah berat kalau dipangku.
Aku paku kok.
Gak apa-apa Pak Nino, Rena biar duduk sama saya aja.
Jadi saya bisa ngecek makanannya seperti apa.
Ini jangan sampai Elsa.
Membuat keributan lagi di sini.
Duduk samping mama ya.
Coba lagi digenggam.
Mas Randy rapi banget.
Kayak mau menghadiri acara resmi.
Saya terlihat lebih rapi ya malam ini.
Saya agak lama datang ke sininya.
Saya habis siapkan sesuatu dulu buat kamu.
Kalau gitu saya siapin kursi rodanya dulu.
Aku mau dibawa ke mana nih?
Pakai didudukin di kursi roda segala.
Biar lebih surprise.
Juga kok mau ditutup.
Saya bantu.
Udah, saya udah bantu Pak.
Ya.
Mas, ini kita mau ke mana sih?
Kalau begitu saya pamit ya.
Mbak Yolanda, makasih ya.
Siap-siap naik roda ya.
Ya, terima kasih.
Oh iya, bisa jadi. Rena, kamu cobain deh.
Dulu sebentar ya.
Kursi gue malah ditempatin sama Panino.
Kenapa Nino malah pindah ke sebelah Reina?
Nino kan tahu kalau Elsa cemburu.
Udah kayak mau meledak marah itu dia.
Elsa kelihatan banget gak suka.
Nino deket deket sama Rena dan Andin.
Kita udah sampai.
Saya siapin ini semua buat kamu.
Sudah sekian lama, Kat.
Dan selama itu juga.
Saya bukan orang.
Yang.
Yang bisa merangkai kata.
Tapi saya juga bukan orang.
Yang gampang menyerah.
Untuk mendapatkan hati.
Dari wanita yang saya cintai.

dengan semua kesalahan saya di masa lalu
Dengan semua kesalahan saya di masa lalu.
Dan kisah.
Pahit.
Yang udah kita lalui.
Saya mau ajak kamu belajar.
Untuk memulai hidup baru.
Juga.
untuk memulai hidup baru
Menikah.
Dengan saya.
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
Ini semua, Mas.
Kamu tahu.
Sendiri.
untuk memulai hidup baru
Kamu lihat.
Sendiri saat-saat.
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
Maluin.
Rasanya.
Aku gak layak.
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
Saya.
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
untuk memulai hidup baru
Ke lo.
Kakak, kita main di luar yuk.
Sama Ade Askara.
dia belum minum
Tolong ya, Mir ya. Yuk.
Kamu gak lihat apa yang udah Mbak lakuin?
Dia juga udah berusaha kok.
Ini suasana menjadi panas.
Karena Elsa tidak bisa menang.
Papa nggak mau ada ribut-ribut di sini.
Ngasih pelajaran ke kakak kamu.
Maksudnya Elsa tadi?
Papa.
Papa tahu Elsa nggak akan jawab.
Mendingan papa tanya ke mama.
Biar mama aja yang jawab. Ma?
Ma. Ada apa?
Ini? Ngomong dong. Ma? Elsa sudah.
Melaporkan Andin ke kantor.
Polisi, Pak. Mama. Hah?